Pasti pada suka ya kalau Anda pernah pesan makanan atau minuman secara online.
Sadar nggak ada 5, 6, atau bahkan 7 produk berlokasi di satu tempat yang sama.
Nah, itu artinya produk-produk tersebut berada dalam satu cloud kitchen.
Lalu apa sih sebenarnya yang disebut cloud kitchen itu?
Semenjak pandemi, bisnis model cloud kitchen mulai merebak di Jakarta.
Secara sederhana, cloud kitchen dapat dipahami sebagai model bisnis makanan dan minuman.
Dengan konsep dapur bersama yang menggabungkan beberapa produk UMKM dalam satu dapur.
Cloud kitchen mengandalkan penjualan dengan cara mengantarkan pesanan secara online.
Hampir seluruh dapur berkonsep cloud kitchen tidak menyediakan fasilitas makan di tempat atau dine-in.
Seperti layaknya pemesanan makanan secara online.
Makanan yang diolah dari dapur produksi akan diambil.
Dan diantarkan oleh ojek online ke lokasi pemesanan.

Menurut salah satu pelaku model bisnis ini,
Cloud kitchen lahir karena kebutuhan masyarakat dalam memesan makanan secara praktis.
Dan cara usaha kecil menengah untuk bertahan akibat dampak pandemi.
Sebenarnya Mas, yang kita tahu semua nih.
Perkembangan online food delivery kan semakin lama semakin berkembang pesat ya Mas ya.
Agar lebih mendapatkan efisien dalam membuka cabangnya.
Jadi kita semacam disebut Pujasera, Pujasera online.
Dalam bisnis model ini, produk UMKM memang terbantu dalam efisiensi modal untuk membuka cabang baru.
Karena mereka hanya membutuhkan pengeluaran ekstra untuk memastikan kesediaan bahan pokok.
Sementara hal lain seperti tenaga kerja, biaya sewa tempat, serta biaya operasional sudah ditanggung.
Oleh franchiser Cloud Kitchen yang berperan sebagai penyedia tempat berjualan.
Sekaligus penanggung jawab operasional harian.
Bisnis modal seperti cloud kitchen dinilai cukup menjanjikan bagi para franchiser.
Keterbiasaan masyarakat untuk order dari cloud kitchen itu sudah ada dan sudah menjadi sebuah kebiasaan.
Nah, itu adalah sebuah kebiasaan baru yang diakibatkan dari pandemi.
jadi ada kemungkinan juga untuk cloud kitchen ini tetap bertahan di uptrend

Hal tersebut diakui salah satu produk UMKM yang memiliki kedai konvensional dan bergabung di Cloud Kitchen.
Yang menyatakan bahwa mereka masih mendapatkan profit meski omsetnya harus terbagi dengan beberapa pihak lain dari hasil penjualan.
Cara mengakalinya, tentu harga produk yang dijual di cloud kitchen dipatok lebih mahal dibandingkan penjualan produk di kedai konvensionalnya.
Baik, kalau misalnya kita bahasnya mengurangi omset, mungkin omset.

Profit ya, Mas.
karena kan akan banyak yang mengurangi omset
Share yang terbagi.
Sebutan cloud kitchen juga dikenal dengan istilah ghost kitchen, pujasera online, dan dapur satelit.
Namun prinsipnya tetap sama, yaitu menggabungkan beberapa produk UMKM dalam satu dapur dan membagi hasil penjualan kepada semua pihak yang terlibat secara proporsional.